Kayaknya gak mungkin deh, Bi.
Mungkin bibi salah.
Atuh gak mungkin bibi.
Teu bohong bibi mah.
Orang bibi teh meni denger sendiri.
Kalau si Angel teh katanya pacarnya.
Yang gue tahu sih, Boy itu sebenarnya baik.
Tapi sayangnya suka PHP-in cewek.
Terus lo tau gak kenapa Boy jadi suka PHP-in cewek?
Kabarnya sih Boy itu nggak bisa move on dari mantannya.
Yang nikah sama om om itu.
Makanya dia balas dendam dengan bikin sakit hati cewek-cewek.
Lo ya kalau misalnya.
ketika dia kecewa boy juga nangis

Saranin sih.
gue saranin sih
bali memberkati disini
Anggur dong.
dan sekarang juga urkal
Aku mau ke kamar mandi, Tante. Iya cantik, kamu udah.
Tahu kan di mana toiletnya? Tahu, Tante. Cocok. Aku permisi dulu.
Angel, tante mau tanya sama kamu. Kamu tuh pacaran sama si Boy tuh udah berapa lama sih?
Ya 2 mingguan lah, Tante. Ya kan, Boy? Iya.
Boy, lo tuh bener-bener ya, lo nyebelin banget. Kenapa juga sih lo sok berkata manis sama gue?